Ruang meteran listrik di lantai dasar Blok D Rumah Susun Semper Barat, Cilincing, Jakarta Utara terbakar pada Minggu siang.
Api dengan cepat membakar bagian atap ruangan meteran listrik serta menyambar ke beberapa bagian di dalamnya.
Peristiwa tersebut membuat warga mengevakuasi kendaraan yang berada di depan ruangan yang terbakar.
Untuk memadamkan api, seorang warga menggunakan alat pemadam api ringan atau APAR.
Saksi mata Kasia mengatakan awalnya ia mencium bau asap dari dalam ruangan yang terbakar.
Saat diperiksa, api sudah membesar dan petugas pemadam kebakaran yang tiba di lokasi langsung memadamkan sisa api di dalam ruangan listrik. Bau gak enak katanya. Terus ibu Pas sekali kami lihat di situ apinya udah gede, udah merah di sebelah kanan. itu kebakaran.
Pertamanya kenapa nggak tahu, Bu?
Nggak tahu, Pak.
Pintunya nggak dikunci, Bu?
Terus ibu teriak ngasih tahu yang lain.